Bandang yang menerjang Kota Bima, Nusa Tenggara Barat.
Warga korban banjir terus berbenah membersihkan rumah dan pemukiman mereka.
Ya, sementara itu Wali Kota Bima merilis kerugian sementara.
Akibat banjir bandang yang mencapai 900 miliar rupiah.
Warga mulai membersihkan perabotan rumah, pakaian, dan bagian dalam rumah.
Dari lumpur yang mengendap.
Minimnya air bersih membuat proses pembersihan lumpur dan sampah.
Memakan waktu lama.
Hal itu juga diperparah oleh padamnya listrik di beberapa wilayah di Bima.
Untuk menyedot air dari parit sungai atau sumur.
Warga harus menyewa mesin penyedot air berbahan bakar solar.
Yang disewa dari petani Bima.
Ongkos sewanya mencapai Rp300.000 per hari.
Untuk sementara kalau kerugian di lingkungan pemerintah.
Berupa infrastruktur dan pasum, termasuk pendidikan, pertanian.
Tadi malam baru tiga.
Tapi kerugian yang keseluruhan masyarakat.
Dengan kerugian perdagangan kurang lebih 900 miliar.